Kita ke informasi lain, belasan aktivis lingkungan hidup membentangkan spanduk raksasa di area proyek lumbung pangan atau food estate.
Tanaman singkong garapan Kementerian Pertahanan di Kabupaten Gunung Mas, Kalimantan Tengah pada Kamis 10 November kemarin.
Para aktivis lingkungan yang tergabung dalam sejumlah organisasi lingkungan hidup.
Menganggap proyek yang menelan dana miliaran rupiah dari APBN ini gagal.
Proyek kebun singkong yang rencananya menjadi lumbung pangan itu dimulai pada tahun 2020 lalu.
Namun aktivis dari Greenpeace, Wahana Lingkungan Hidup Indonesia atau WALHI serta Save Our Borneo mengatakan
Singkong yang sudah ditanam tidak sesuai dengan harapan.
Selain ratusan hektar lahan menjadi tandus, hutan juga menjadi gundul.
Juru kampanye hutan Greenpeace Indonesia Syahrul Fitra pada Jumat 11 November pagi menyatakan.
Tujuan pembentangan spanduk sebagai pesan kepada pemerintah bahwa proyek food estate ini.
Hanya memperburuk krisis iklim alih-alih menjadi solusi atau krisis pangan.
Pemimpin-pemimpin dunia berkumpul di Mesir dalam rangka COP27, COP untuk perubahan iklim.
Mereka bicara bagaimana mitigasi iklim dan adaptasi. Indonesia berpartisipasi di sana.
Kita ingin meminta bahwa negara-negara yang hadir di COP termasuk Indonesia berhentilah gitu.
Untuk membuka hutan demi dengan narasi apa pun gitu ya, untuk krisis pangan dan sebagainya.
Kita punya banyak solusi gitu.
Mengatasi ancaman krisis pangan tersebut tanpa harus merusak hutan.
Ada contoh-contoh yang baik sebenarnya di Indonesia, sistem pertanian dilakukan oleh masyarakat adat.
Pertanian berbasis ekologi, dan banyak lainnya yang sudah dilakukan oleh komunitas.